Aktivis Ratna Sarumpaet akan kembali jalani persidangan dalam kasus penyebaran berita bohong di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan Rabu ini.
Ratna telah menjalani sidang perdana yang beragendakan pembacaan dakwaan pada tanggal 28 Februari lalu.
Dalam sidang Kamis pekan lalu, Jaksa Penuntut Umum Payaman mengatakan Ratna didakwa menyiarkan berita atau pemberitahuan bohong.
Dan dengan sengaja menerbitkan keonaran di kalangan rakyat.
Dalam persidangan, Ratna Sarumpaet sempat mengaku bersalah atas perbuatannya.
Namun dirinya beranggapan bahwa kasus yang menjeratnya berbau muatan politis.